Sakit perut.
Kalau Bapak tidak mengambil tindakan tegas.
Saya akan suruh orang tua murid datang ke sekolah ini.
Untuk protes sama bapak.
Dan kalau Bapak tidak keluarkan anak itu dari sekolah ini,
Bapak tanggung sendiri akibatnya.
Bohong, bener Intan.
Mana sih jemputannya? Lama banget.
Tiara, apa benar kamu yang ngelakuin itu?
Ngelakuin apaan sih?
Kamu kan yang naburin garam ke makanan aku.
Eh, jangan nuduh-nuduh orang. Fitnah aja.
Aku nggak fitnah kamu, tapi Monik yang bilang ke aku.
Udah, aku mau pulang.
Tiara, awas ya.
Kalau aku punya buktinya, aku bakal laporin kamu ke kepala sekolah.
Jalan, Non. Mobil.
Siap, Non.
Iya, Pak, yuk. Non.
malah yang ada bisa rick

Buktinya, aku.
Laporin kamu ke kepala sekolah.
Gimana kalau si Intan benar-benar lapor ke kepala sekolah?
Bisa-bisa aku dikeluarin dari sekolah itu.
Berani banget sih tuh anak.
Tiara, sekarang kamu ayo kembaliin uangnya teman-teman.
Kamu kan yang udah naburin garam ke makanan aku.
Enggak, bukan aku yang salah. Bukan aku yang ngelakuin.
Monik saksinya, Tiara.
Monik, apa betul itu?
Iya, Pak. Tiara yang ngasih garam ke gorengannya Intan.
Tiara, berarti kamu harus dikeluarkan dari sekolah ini.
Enggak, Pak. Jangan, Pak. Jangan.
Ternyata cuma mimpi.
Semua gara-gara Intan.
Gara-gara dia, aku jadi mimpi buruk kayak gini.
Aku harus balas dia sebelum mimpi aku jadi kenyataan.
Aduh, aduh, perut aku sakit.
Aduh, perut aku sakit.
Susah banget. Aku lupa waktu ibu guru nerangin di kelas.
Gimana? Susah banget.
Ini mah PR matematikanya susah.
Nih mama bantuin ya.
Nih, kamu susah yang mana? Yang ini.
Ini kita jelasin ya.
Jadi 3 tambah 10 itu caranya kayak gini nih sayang.
Kamu tadi makan apa di sekolah? Apa kamu jajan sembarangan?
Dokter nggak mungkin.
Tiara tuh gak pernah jajan dan makan makanan seperti itu, Dok.
Iya dok, tadi aku di sekolah beli makanan dari teman kelas aku yang jualan dokter.
Oma kan sudah bilang jangan jajan sembarangan.
Habis Oma, aku kasihan sama dia.
Aku sih nggak nyangka kalau aku habis makan jajanan itu langsung sakit perut gini.
Saya kasih obatnya ya untuk mengatasi sakit perutnya.
Tapi jangan jajan sembarangan lagi ya.
Ini, Bu, obatnya.
Sehari diminum 3 kali setelah makan ya.
Iya dok, terima kasih ya dokter.
Iya, dok, terima kasih.
Siapa teman kamu yang dagang itu?
Anak miskin itu, Oma.
Mama gak akan biarkan lagi ini terjadi.
Oma akan bicara sama kepala sekolah.
Cucu saya sakit perut.
Gara-gara beli makanan dari anak itu.
Sekolah macam apa? Membiarkan orang berdagang di dalam sekolah ini.
Sudah melanggar peraturan, Pak.
Kita kan tidak tahu dibikin dari apa makanan itu.
Mungkin saja bahan-bahannya berbahaya untuk dikonsumsi.
Maaf Bu, saya sangat yakin kalau anak itu tidak sembarangan, Bu.
Karena saya sudah pernah memberitahu dia tentang aturan membuat makanan yang sehat, Bu.
Dan juga kasihan anak itu, Bu.
Karena dia itu terpaksa berjualan untuk membantu ibunya dan neneknya yang sedang sakit, Bu.
Kok Bapak malah ngebelain anak itu sih?
Sudah jelas-jelas dia itu menjual makanan tidak sehat.
Sampai cucu saya sakit perut.
Kalau Bapak tidak mengambil tindakan tegas, saya akan suruh orang tua murid datang ke sekolah ini.
Untuk protes sama bapak.
Dan kalau Bapak tidak keluarkan anak itu dari sekolah ini, Bapak tanggung sendiri akibatnya.
Maaf, Bu, ini dari Bapak Kepala Sekolah.
Makasih.
Sih.
Iya, Bu. Ada apa?
Ibu baru dapat surat dari kepala sekolah, Nak.
Isinya kamu dikeluarkan dari sekolah.
Aku
bapak aku mau ke sekolah

Kenapa saya dikeluarin dari sekolah?
Itu gara-gara kamu menjual makanan yang tidak sehat di sekolah ini.
Dan mengakibatkan Tiara sakit dan neneknya protes.
Tiara nggak makan gorengan saya, Pak.
Teman-teman yang lain juga.

Pak, saya mohon. Jangan keluarin saya dari sekolah.
jangan kelarin saya ke sekolah
Sekolah, Po.
bapak kan sudah janji

Saya udah boleh jualan di sini.
Bapak nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Kalau aku nggak jualan.
Aku sama Papa sama yang.
Saya sebenarnya nggak tega melihatnya seperti ini.
Tapi neneknya Tiara mengancam saya.
Saya tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Mengapa kau tak mengerti?